Percaya. Aduh. Percaya deh, percaya. Kalau begitu, nanti malam Pak RW, warga, dan dua punyuk ini.
Dewi ngapain ya teleponnya?
Keburu lampu hijau, Kak. Iya sayang, yuk.
Halo sayang, aku hari ini jemput bapak ya ke rumah sakit karena kata dokter bapak udah.
Boleh pulang. Iya, sayang. Kamu hati-hati ya. Salam buat bapak.
Tapaku berhasil. Aku mendapatkan kembali suling saktiku.
Wah, apaan tuh Pak Bro? Trompet tahun baru. Jangan ngomong sembarangan. Ini suling sakti milikku.
Namanya Suling Daruta.
Dengan suling sakti ini.
Di mana pun mereka berada.
Kok kita jadi joget-joget kayak gini?
Sri.
Dul, asik bener ini. Ini udah kayak konser di India ini. Kayak joget sama Shahrukh Khan sama Sri Devi. Benar. Iya. Goyang.
Apa-apa, biar seru. Lama-lama.
sama sri depi
Sial, susah juga dapetin.
Anak itu. Tapi kenapa gue bisa ngerasain sakit ya? Padahal Mustika Sion ada di gue.
Tolong kejar mobil itu, Bang.
Hati-hati lu di jalan.
Apa yang sudah dilakukan oleh perempuan jahat itu kepadamu, Nak?
Udah siap mau pulang dengan kursi roda ya?
Urusin aja sekarang kaki kamu yang udah lumpuh.
Mau jalan sekarang?
Satu hal yang perlu kamu ingat, Bapak Tua.
Kalau sampai kamu berani macam-macam.
Nyawa anakmu yang akan menjadi taruhannya.
Aku cuma ingin melihat Dewi.
Aku tidak mungkin sebodoh itu, Bapak.
Dan aku akan membuat lidah itu terdiam.